Jadi kalian disuruh Pak Al buat nganterin berkas ke rumahnya?
Iya Pak, Bapak kalau nggak percaya bisa tanya langsung sama Pak Aldebarannya.
Kenapa Pak Al suruh mereka ya?
Ini nggak biasanya.
Ya udah, lanjutin lagi kerja kalian ya.
Sekarang gue harus gimana ya?
Saya mau ambil barang-barang Felix dulu.
Apa perempuan ini anggota keluarga Felix?
Saya istrinya. Mas ini siapa ya?
Saya temannya beliau.
Sebelumnya saya mau mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya suami ibu.
Permisi, saya mau masuk ke dalam dulu.
Gue harus kasih tau Al sekarang.
Pak.
Berkas-berkas yang Bapak kasih ke kita.
Sudah kita titipkan ke Bu Andin, Pak.
Selamat tanpa kurang suatu apa pun, Pak.
terima kasih banyak ya
silahkan kembali berburu deh
ya makasih ya pak
iya enggak kenapa
Ya, makasih ya, Pak. Siap.
Ya enggak, kenapa? Halo Al.
Gue punya info penting.
Sekarang gue ada di depan lapas Jatikarya.
Dan gue habis ketemu sama istrinya Felix.
Ya gue sih nggak tahu pasti ya.
Karena aku juga belum banyak ngomong sama dia.
Cuman yang jelas.
Sekarang istrinya Felix lagi ke dalam lapas.
Mendingan sekarang lu buru-buru ke sini.
Kita ketemu sama dia.
Oke, gue ke sana sekarang ya.
Ini Gary, Ipul, Sodikin ke mana ya?
Masih jam kerja malah nggak ada.
Kalian dari mana?
Ini kan masih jam kerja.
Ini termasuk korupsi.
Eh, enggak, pak.
Kita juga keluar karena kerjaan, Pak.
Tadi disuruh sama Pak Aldebaran.
jadi kebetulan kita bertiga disuruh

Jadi kebetulan kita bertiga disuruh.
Anterin berkasnya ke rumah Pak Aldebaran.
Jadi.
jadi anda di suruh pak al
Buat nganterin berkas ke rumahnya.
Bapak kalau nggak percaya.
Bisa tanya langsung.
Kenapa Pak Al suruh mereka ya?
Kenapa Pak Al nggak nyuruh saya ya?
Atau kamu ke rumah saya.
Apa kamu melihat sesuatu yang mencurigakan, Ren?
Kemarin waktu saya pulang dari Bandung.
Ada yang menaruh bangkai ikan busuk.
Mas Randy, apa pesen aku nggak sampai?
Apa chat aku ganggu Mas Randy?
Saya balas nggak ya chat ini?
Nanti malah jadi PHP lagi ke dianya.
Mas Randy kok belum bales juga ya chat gue?
Segitu gak maunya dia balas chat gue.
Ini terakhir kali lo chat Mas Randy.
Lo gak boleh ngechat dia lagi.
Gue hapus nih kontaknya.
Perasaan gue sama Mas Randy.
Mulai sekarang kamu harus jauh lebih peka.
Karena banyak petunjuk di sekitar kalian.
Petunjuk apa?
Apa aku harus ke kamar lama aku dan Mas Har ya?
Kali aja ada petunjuk yang bisa aku dapatkan di sana.
Saya harus ke sana.
Ma.
Supaya bisa mendapatkan titik terang dari semua teror yang terjadi selama ini.
Sini sayang, tengah.
Sudah mau berangkat ya ke tempatnya Bu Elsa?
Iya, kita udah mau jalan sekarang.
Oh ya, Kat, saya kan ada kerjasama dengan PT Aldebaran Sejahtera.
Tolong kamu ke sana ya, kamu kasih laporannya.
Itu kan kantornya Mas Randy juga.
Gue bakal ketemu dia dong.
Kalau gitu hati-hati ya Pak, Tante, Om.
Kita jalan sekarang ya.
Kita berangkat ya.
Semoga pas gue sampai di kantor Kak Al.
Gue gak ketemu sama Mas Randy.
Tadi setelah aku meeting sama klien.
Klien aku sempat bilang kalau dia ada kenalan dokter.
Spesialis yang profesional soal transplantasi kornea.
Adanya di Singapura.
Rencananya beliau akan merekomendasikan.